Diterima di semua toko seluruh Indonesia.
Ayo Mel, tunjukin ke gue kalau lo emang cuma pura-pura buta.
Gue gak boleh meleleh sama perlakuan sweet pangeran.
Gue harus tahan perasaan gue supaya pangeran gak curiga kalau gue pura-pura buta.
Satu di situ, satu lagi di mana?
Oke, biar dapat ke bawah, simpan di atas juga kali ya.
kita lewat dulu
Dulu.
kayaknya sekarang tuh sudah mau éner gente
Sebenarnya sih karena lo keren. Jadi gue terpacu deh buat ikutan keren juga.
Semua orang juga tahu gue keren.
Tapi yang jadi pertanyaan adalah,
Kemarin itu lo ngedance emang bener-bener karena jago.
Apa karena faktor keberuntungan?
Karena gue jago lah.
Gue gak percaya.
Ya kan lo liat sendiri kemarin.
Dengan dance yang berbeda.
Lo yang ngajakin.
Gue mulai duluan.
Jangan kaget ya, usus goreng.
Tari ini bisa membuat lo terkesima.
Kenapa usus goreng? Kok lo jadi keringetan?
Punya pangeran. Bukannya dia buta. Nah, itu dia tuh.
Gue yang selalu ada di pikiran lo.
Kok lo bisa tahu gue ada di sini?
Ya walaupun gue buta kayak gini, gue masih bisa denger kali.
Bener juga apa kata Mel.
Gue dari tadi kepikiran terus sama usus goreng.
Gue sampai gak sadar Mel udah datang.
Biar gue bantuin lo duduk ya.
Tunjukin ke gue.
Cuma pura-pura buta.
Gue gak boleh meleleh sama perlakuan sweet pangeran.
Gue harus tahan perasaan gue.
Supaya pangeran gak curiga kalau gue pura-pura buta.
Bentar ya, Put.
Semoga Om Raymond gak ngikutin kita ke sini.
Good evening.

Everything oke, Bu Nawang?
Kok kalian terlihat
gue habis nunjukin
Nervous. Kami.
Baik aja kok, Pak Regar.
Pak Regar nggak perlu khawatir.
Ya udah saya mau masuk dulu ya Pak Regar.
Saya mau bicara sama Putri.
Duluan ya, Pak.
Apa ya yang sebenarnya terjadi antara my future daughter dan my ex future wife?
Saya jadi ikutan gelisah gini nih.
Saya seperti ngerasa sakitnya itu di sini.
Sakit yang tidak berdarah.
Ibu minta kamu jujur ya, Put.
Dan jangan sembunyiin apa-apa lagi dari ibu.
Sekarang kamu cerita, cerita yang sebenarnya tentang Pak Remon dan anaknya ke ibu.
Bener kan? Selama ini Mel nekan kamu.
Cuma gara-gara kamu dekat sama pangeran.